Aneh sekali, udara sedingin ini disebut panas.
Saya adalah menantu Prabu Kertanegara.
Bersikap sopanlah kepadaku.
Kami sedang mencari penyusup yang mencuri dengar pembicaraan kami di Wisma.
Jangan-jangan penyusup itu adalah...
Penyusup apa, Nemanti?
Tidak ada yang mencurigakan di sekitar sini.
Kalau tidak ada penyusup.
Buat apa Raden Wijaya?
bapak dia sepenas ini
Bawa dia.
Dia bukan lawan.
Kau benar-benar mencari mati.
juru setegah fuspa
Jurus Naga Puspa.
Bagus kalau memang benar itu dia.
Cari dan tangkap penyusup yang mencuri dengar pembicaraan kami.
Rai Ardaraja.
Apa yang Rai lakukan malam seperti ini di tempat ini?
Saya sedang mencari angin.
Udara sedingin ini disebut panas.
Jaga ucapan kamu.
Saya adalah menantu Prabu Kertanegara.
Bersikap sopanlah kepadaku.
Rai Arda Rai.
Kami sedang mencari penyusup yang mencuri dengar pembicaraan kami di Wisma.
Jangan-jangan penyusup itu adalah...
Penyusup apa, Nemanti?
Tidak ada yang mencurigakan di sekitar sini.
Kalau tidak ada penyusup, buat apa Raden Wijaya, aku dan Juru Demung datang ke sini?
Aneh sekali penyusup ini.
Betul tidak, Dulur Demung?
Lebih mencurigakan mana?
Mengadakan pertemuan diam-diam di tengah malam seperti ini.
Rai adalah raja.
Sebaiknya aku kembali ke wismaku.
Masalah penyusup itu, biar prajurit yang mengurusnya.
Baik, Gusti Prabu.
Sebaiknya kita kembali ke Wisma.
tidak ada apa apa
Kehancuran Singasari sudah di depan mata.
Saat penyerbuan Singasari nanti.
Aku sendiri yang akan memenggal kepala Ramapati.
Apa benar maling itu Kamandanu?
Semoga saja bukan.
Bagaimana kalau benar dia?
Kenapa kamu begitu cemas, Nger?
Kalau memang benar.
Maka selain dia mencoreng wajah Romo.
Dia juga akan menghancurkan masa depan.
Karena apabila memang dia tertangkap sebagai malingnya.
Dan musuh istana.
Maka status Dharma putraku akan dicabut, Romo.
Kamu benar, Nger.
Romo harus mencegah.
Supaya Kamandanu tidak tertangkap.
Kamu jaga rumah.
Romo akan menyelamatkan Kamandanu.
Dadaku sakit sekali.
Kita istirahat saja dulu di sini.
Terima kasih, Paman.
Paman sudah mau menolongku.
guru yang menyuruhku
Guru yang menyuruhku menyelamatkanmu. Jadi berterima kasihlah kepada guru.
Pencuri itu pasti lari ke sini.
Apa yang sedang kalian cari di sini? Kami mencari maling.
Malu nih. Aja. Ini namanya kalian cari masalah.
Ya, ya, ya.
Rasakan bokeh mentah.
Pendekar Angin Ribut.
Yang membuat kalian tidur pules.
Ada apa sebenarnya ini, prajurit?
Ada pencuri yang menyatroni gudang kadipaten ini lagi.
Sudah nyaris tertangkap.
Tapi dia berhasil melarikan diri.
Maling itu berhasil dilukai.
Pencuri itu terluka.
Kamu masuk ke kamar.
Maling yang menyatroni gudang kadipaten.
Apakah itu Kakang Kamandanu?